Ya, dan kecelakaan Anwar menurut saya terkesan terlalu.
Serba mendadak semua kan.
Terlalu kebetulan semuanya.
Sebuah kejahatannya dia.
Ya.
Pernah sedikit pun terpikir di benak gue.
Mama bakal pakai baju seperti itu.
Gue gak bisa jaga mama dengan baik.
Alhamdulillah ya, Pak.
Meetingnya berjalan dengan lancar.
Iya, dan saya harus berterima kasih karena kamu udah siapin semuanya.
Padahal saya sendiri.
Gak sempet buat nyiapin itu semua.
Kayak ada suara bayi.
Iya, saya dengar kayak dari arah sana deh, Pak.
Iya, aduh no ini.
Keisha rewel banget no.
Bisa nggak sih kita langsung ke tempat Elsa?
Kamu udah selesai belum meetingnya?
Udah, saya tinggal ya.
kalau ada apa apa kamu hubungin saya aja ya
Nanti hasil laporannya saya kirim via email. Ya, ayo Ma. Ayo.
Saya harus bertemu dengan Angga dan Randy.
Untuk bahas strategi selanjutnya setelah bukti-bukti ini hilang.
Apa.
tunggu sedikit ya
tunggu sebentar ya
Ini Pak minumannya.

sampai jumpa di video selanjutnya
ini pak minuman ya

Gue kalau nggak telat.
Bisa setengah jam lagi ketemu sama gue di kantor gue?
Gue meluncur sekarang.
Oke, hati-hati di jalan gak?
Temui saya di kantor.
Setengah jam lagi.
Seperti ada kesakitan, Bu.
Ya Allah, Bu.
Lagi datang bulan.
Udah dikasih obat, Bu?
Tapi sepertinya dia butuh.
Lebih dari obat ya.
Saya ada resep herbal.
Mungkin saya bisa bantu untuk bikinkan ramuan herbal untuk dia.
Kayak kasihan sekali.
Ibu tahanan kepolisian.
Tapi dia butuh pertolongan. Saya.
Atau mungkin saya bisa kasih resep ramuan herbalnya nanti.
Saya kasihkan ke ibu.
Mungkin ada OB yang bisa belanja bahan-bahannya.
Atau saya bisa bantu membikinkan?
Saya akan macam-macam kok.
Sebaiknya Ibu balik ke sel.
Saya tanya dulu.
Ella, kamu tunggu ya.
Saya sudah catat dua pengacara pidana terbaik, Pak.
Rekomendasi dari teman-teman saya.
Bapak bisa pilih sesuai yang Bapak cocok.
terima kasih rem
terima kasih rem
terima kasih rem
Terus sekarang kita harus gimana?
Om Irfan ini benar-benar berbahaya.
Elsa aja gak ada apa-apanya.
Dan mengenai rekaman CCTV di Peninsula Park apartemen yang hilang.
Om Irfan pasti dalang dibalik semua ini.
Menurut saya terkesan.
Serba mendadak semua kan.
Saya tahu.
Terlalu kebetulan semuanya.
Sebuah kejahatannya dia.
Memprediksikannya ke belakang.
Dia harus melakukan apa.
Kita kalah di sana.
Selanjutnya yang harus kita buat adalah kita harus buat strategi baru.
Seperti yang waktu itu kamu bilang sama saya.
Kalau strategi A nggak berhasil.
Kita masih punya B, C, D.
bahkan kalau bisa sampai z

berarti sama abang itu

udah udah putar laris
apakah kita kesana mulu

Sarah.
Saya baru tahu, saya baru dengar kabar.
Tentang apa yang terjadi sama putri kamu.
Van, ternyata anak kamu Jesse itu temannya Elsa.
Saya baru tahu loh. Kenapa kamu nggak pernah bilang ya?
Maaf, Mbak Sarah.
Ya, ada banyak alasan kenapa saya nggak cerita.
Tapi saya lagi ada urusan.
Saya mesti keluar.
Van, apa yang terjadi sama putri kamu, Jesse?
Itu memang sangat mengerikan.
Gak ada orang tua mana pun yang bisa terima soal ini.
Tapi untuk kasus ini.
Lebih dalam lagi.
Irfan. Saya kenal Bu Rosa.
Bu Rosa itu orang yang baik.
Dia nggak mungkin melakukan hal seperti ini, Pak.
Van, jangan sampai.
Kamu memenjarakan orang yang gak berdosa.
Bu Rosa itu orang yang baik.
Jadi saya rasa nggak mungkin Bu Rosa.
Tega menyuruh orang untuk melakukan hal bejat seperti itu.
Jangan sampai kamu.
Salah tangkap orang, Van.
Saya rasa cukup.
Saya tidak butuh mendengar pembelaan tentang Mbak Rosa lagi.
Itu kan suara papa.
Papa marah sama siapa?
Mas Surya dan Mbak Sarah ini datang jauh-jauh ke sini.
Cuma untuk menyudutkan saya.
Tidak bisa berempati sedikit pada anak saya.
Van, tenang dulu, Van.
Putri saya ini korban.
Saya pun otomatis jadi korban.
Gimana caranya saya hidup tenang, Mas?
Keluarga saya tertindas oleh keluarga itu.
Dari kakak saya yang tercinta, Kak Sofia.
Ketika ia meninggal karena korban kecelakaan.
Apa ada pihak keluarga mereka yang bertanggung jawab?
Ketika putri saya menjadi korban pelecehan seksual.
Oleh orang suruhannya Mbak Rosa.
Apa ada pihak dari keluarga mereka yang ditangkap?
Mereka yang tenang selama ini.
Dan saya nggak bisa terima itu.
Saya tidak kenal Pak Hartawan Alfahri seperti apa.
Siapa orangnya, bagaimana orangnya saya nggak kenal.
Tapi saya kenal Ibu Rosa.
Dia orang yang baik.
Dia nggak mungkin melakukan hal seperti ini, Pak.
Saya menuntut keadilan dari mereka, Mas.
Mereka harus mendapatkan hukuman yang setimpal.
Kita pulang aja.
Tadi sebelum ke sini aku udah ngingetin percuma ngomong sama Irfan.
Karena hati dia terbuat dari batu dan penuh dendam.
Oh iya memang.
Hati saya terbuat dari batu kok.
Nah, itu semua dimulai sejak Mas Surya.
Waktu dia menjadikan kakak saya pelarian dan dihamilin.
Van.
Mbak Sarah ini hebat, Mas, masih mau nerima Mas Surya apa adanya.
Saya bisa menerima kesalahan suami saya beberapa tahun yang lalu.
nggak seperti itu
Nggak seperti kamu.
Kamu hidup diselimuti dengan sakit hati dan penuh.
Dendam.
silahkan saya ditunjukkan untuk keluar
Mbak, ya.